Bapak tega indah kasih tau ibu kalau tamunya indah jadi datang.
Kamu saja yang habisin semuanya.
Tapi Bunga udah kenyang, Bu.
Ya sudah, kalau begitu bapak saja yang habisin semuanya.
Eh, emak sama Mbak Tatiknya mana?
kepala gua nyut nyutan
oh seperti itu

Mak, maaf, Surti.
Ke belakang dulu, lagi.
Masak. Mari, Mbak. Ya. Aduh.
kepala gua udah nyut nyutan
Kagak tahu kenapa kemarin pas bangun pagi.
Kepala gue udah nyut-nyutan.
Kalau kata Surti sama Tajudin mah.
jidat gua panas

Nggak tahu dah kalau lo yang ngerasain.
Oh, seperti itu.
Biasanya lo kagak percayaan.
Sama orang.
Masa sama anak sendiri kagak percaya?
Bu. Bu Nurmala, Pak Sopian lapar nih.
Makan yuk.
pak sopian laperni
Berdua sama Tati.
Om Herman ya, Mak?
Yaudah yuk kita pulang aja.
Pamit ya, Be.
Semoga cepat sembuh.
Lauknya banyak banget.
Mau ada tamu ya, Pak?
Tapi bapak tega indah kasih tau ibu.
Kalau tamunya indah jadi datang.
Kamu saja yang habisin semuanya.
Tapi Bunga udah kenyang, Bu.
Kalau begitu bapak saja yang habisin semuanya.
Eh, emak sama Mbak Tatinya mana?
Gue bisa jalan sendiri.
Lu kira gua aki-aki peot apa?
Aduh, hati-hati, Be.
Hati-hati, Kong.
Makasih ya, Mas Pur.
Kamu jadikan jalan-jalan ke puncak sama teman kamu.
Tadi gue udah muter-muter nyari mobil rentalan.
Udah dapet dari temennya Bang Harun.
Maaf banget, Mas Pur.
Tadi Kang Amin nelfon.
Terus Ineke nanya-nanya aja soal rental mobil.
Eh, dikasih harga yang murah banget.
Sekali lagi maaf ya Mas Pur.
Mas Pur kalau mau ikut boleh kok.
Mas Pur kenapa?
Es dawet bikin segar bugar.
Es dawet bikin segar bugar.
Ntar Tati ambilin, abang duduk sini aja.
Ubi berangkat dulu, Kong.
Baru mandi, bangunnya kesiangan katanya.
Dagang bubur aja siangan mulu.
Ya udah, jalan sana. Kalau yang benar.
Aduh, badan Kong masih anget nih.
Udah jalan sana.
Ih, ini Tati bawain air minumnya, Bang.
Abang bukan ngambil air minum, udah tipis.
Kan tadi udah pipis, Bang.
Kebelet doang, kagak keluar.
Oh, sekarang udah keluar.
Kagak, sama aja.
Mas Pur, masuk.
Kamu gak kerja?
Kok belum siap-siap?
Kerjanya nanti sore.
Kalau Ineke siap-siap sekarang, keburu lecek.
Dari tadi pagi abang kebelet pipis mulu.
Udah bolak-balik kamar mandi, keluar cuma dikit.
Keluar dikit apa nggak keluar sama sekali?
Kadang keluar dikit, kadang kagak keluar sama sekali.
Ya udah, abang gak usah ngojek dulu, istirahat dulu aja.
Kagak, cuman begini doang.
da dah m generation